Ya, mudik memang menjadi rutinitas bagi masyarakat Indonesia.
Persiapan sudah dilakukan dengan evaluasi arus mudik tahun sebelumnya.
Dan saat ini sudah hadir bersama kami di Studio 2, Kakor Lantas Polri, Irjen Polisi Refdi.
Andri, selamat pagi.
Selamat pagi, assalamualaikum.
Ini kalau kita melihat evaluasi pada tahun 2018.
kemudian apa yang akan diperbarui di tahun dua ribu dua puluh
Serta tantangan apa saja yang dihadapkan pada arus mudik tahun 2019 ini?
Memang ada beberapa langkah kita ya.
Karena kita juga menggelar operasi yang sama di tahun 2018 yang lalu.
Yaitu Operasi Ketupat 2019 di tahun ini.
Semua kekuatan-kekuatan kita kerahkan, bukan hanya Polri.
Tetapi juga mitra mitra terkait.
Tentu tantangan-tantangannya juga akan berbeda dibandingkan dengan tahun lalu.
Karena memang kesiapan sarana dan prasarana khususnya ruas tol.
Kemudian jumlahnya yang juga sedikit meningkat dibandingkan dengan tahun lalu.
Tentu hal ini juga akan menciptakan suatu animo yang lebih baik lagi.
Untuk masyarakat mencoba bagaimana ruas jalan yang tersedia itu.
Intinya pemudik di jalur darat ini diprediksi akan lebih meningkat di tahun 2019 ini.
Karena ruas tol yang semakin banyak dibuka.
dibuka begitu ya
Kemudian bagaimana antisipasi untuk keamanan di ruas tol tersebut?
Mengantisipasi pemudik yang melonjak di jalur darat terutama.
Ya, kita sudah menyiapkan langkah-langkah.
Memang kalau kita lihat pergerakan di ruas tol itu kan ada pergerakan normal,
Ada dengan kontraflow, kemudian juga melakukan one way pada beberapa ruas.
Yang kita terapkan untuk kali ini adalah hal yang berbeda di tahun lalu.
Yaitu kita akan melakukan one way pada ruas tertentu.
Yaitu nanti pada saatnya di tanggal 30, tanggal 31, tanggal 1, dan tanggal 2.
Sebelum mudik, demikian juga pada saat baliknya nanti di tanggal 8, 9, dan 10.
Pada saat mudik akan kita berlakukan mulai kilometer 70 Cikampek Utama.
Sampai nanti akan berakhir di kilometer 263 Brebes Barat.
Kemudian sebaliknya, pada saat balik nanti di tanggal 8, 9, dan 10.
Akan kita berlakukan mulai kilometer 263 Brebes Barat.
Sampai mengarah ke Jakarta di kilometer 70 Cikampek Utama.
Itu untuk yang di ruas tol Trans Jawa.
Lalu bagaimana untuk di ruas jalan di luar tol?
Seperti di ruas selatan juga utara, jalur selatan, jalur utara, bagaimana Pak?
Ya, kita memang sudah melakukan.
Survei ya, dengan segala persoalan yang kita temukan di lapangan.
Ada perbaikan-perbaikan jalan, ada perbaikan rambu, perbaikan marka.
Dan perkuatan-perkuatan tentunya ada pos pengamanan, ada pos pelayanan.
Yang semua ini kita kelola dengan terpadu.
Persoalan persoalan lapangan yang selama ini yang sifatnya klasik.
Katakanlah mungkin pasar tumpah dan lain-lain.
Tentu akan kita minimalkan dan bahkan kita tiadakan pada saatnya.
Sehingga arus pergerakan pun jalan arteri atau jalan Pantura dan selatan menjadi lebih baik.
Kalau kita berkaca pada tahun-tahun sebelumnya.
Begitu Brexit atau.
Brebes, exit keluar Brebes Timur ini sempat menjadi fenomena.
Di mana banyak terjadi tumpukan kendaraan pada saat itu.
Bagaimana sekarang antisipasi untuk mengantisipasi kemacetan di pintu keluar Brebes Timur tersebut, Pak?
Kita memang kalau lihat tahun lalu.
Itu kan ada pintu keluar yang kita kenal di kilometer 268 itu Brexit ya.
Tetapi kan sekarang masyarakat kita sudah bisa melakukan perjalanan panjang.
Katakanlah mungkin dari kilometer 0 sampai ke Semarang 414 itu.
Lebih itu.
Sampai nanti ke Surabaya 750 km.
Sampai lagi nanti ke Probolinggo Timur 830 km.
Tentu tidak tertumpu pada exit yang katakanlah mungkin terbatas itu.
Banyak tempat-tempat keluar, banyak mereka ditaruhkan dengan pilihan-pilihan keluar itu.
Dan optimalisasi rest area juga begitu ya.
Optimalisasi rest area, kemudian kita menggunakan dua jalur itu juga menjadi lebih penting.
Karena dua jalur ini juga akan mengoptimalkan pergerakan yang lebih banyak itu.
Bisa bergerak pada ruas yang kita siapkan itu.
Dengan kilometer yang kita tentukan.
Tadi. Baik, untuk petugas yang akan berjaga nanti di sepanjang jalur mudik Lebaran 2019.
Ada berapa personil yang dikerahkan oleh kepolisian, Pak?
Saya kira kalau kita lihat semua keseluruhan ya.
Bagaimana personil yang terlibat dalam operasi Ketupat 2019 ini.
Jumlahnya 150 ribu lebih gitu.
Kemudian 60% dari jumlah itu ada di Jawa.
Kemudian pergerakan-pergerakan dari Jawa pun keluar Jawa juga perlu kita antisipasi.
Katakanlah mungkin pergerakan dari Merak, Bangkahuni selanjutnya juga.
Trans Sumatera juga ada yang sudah mulai baik.
Katakanlah mungkin dari Bangkahuni.
Kemudian terbagi besar.
Kemudian Pematang Panggang, Kayu Agung sampai ke Palembang.
Andri, kita keluar dari tol Trans Jawa ke Sumatera.
Kemudian tol Trans Sumatera juga sudah mulai dioperasikan.
Baik secara operasional maupun fungsional.
Ini Anda melihat kesiapannya untuk arus mudik Lebaran 2019 ini bagaimana?
Memang kalau kita lihat pergerakan-pergerakan.
Katakan mungkin dari Jakarta.
Kemudian sekitar Jawa Barat.
Kemudian juga Banten ya.
Pergerakan itu kan terbagi tiga.
Ada pergerakan ke barat, yaitu ke Merak, Bangkahuni, dan seterusnya.
Ada juga pergerakan ke selatan.
Kemudian pergerakan selatan lainnya adalah Cipularang.
Itu juga mengarah ke selatan Bandung.
Kemudian ada lagi pergerakan ke arah timur.
Jawa Tengah dan Jawa Timur sebagainya.
Kemudian kalau kita lihat ke arah barat.
Di sana memang ada perbaikan-perbaikan pembangunan.
Sarana dan prasarana lebih baik lagi.
Khususnya ruas tol yang masih baru.
Tetapi sudah bisa dinikmati oleh masyarakat kita.
Khususnya pergerakan dari Bangkahuni sampai Terbanggi Besar.
Bahkan sampai kilometer 238 itu.
Daerah Sodong sana perbatasan antara Sumatera Selatan dan Lampung.
Kemudian ada juga ruas tol nanti yang akan kita berlakukan fungsional saja.
Yaitu perbatasan Sumatera Selatan dan Lampung.
Sampai nanti Kayu Agung dan Palembang.
Kemudian untuk mengantisipasi bagaimana tingkat kecelakaan.
Yang terjadi pada saat arus mudik ini.
Apa yang kemudian dilakukan oleh pihak kepolisian?
Ini juga salah satu yang menjadi perhatian kita.
Karena bagaimanapun dengan bagusnya jalan.
Dengan baiknya sarana dan prasarana.
Kemudian ada animo masyarakat yang lebih baik lagi.
Untuk menempuh jalan itu dengan jarak-jarak yang tempuh cukup panjang.
Kemudian mungkin ya.
Pengemudi-pengemudi ini kan lelah.
Ya tentu dia harus juga memperhatikan bagaimana tingkat kelelahan.
Pada suatu titik mereka harus istirahat ya.
Kemudian mereka juga jangan mengejar waktu.
Karena bagaimanapun kalau melihat pergerakan pergerakan mereka.
Dengan perseorangan mungkin hanya satu pengemudi pada satu mobil.
Ini juga menjadi penting untuk diperhatikan oleh mereka.
Jadi perhatikanlah saat istirahat, saat mengemudi dan lain sebagainya.
Kemudian juga pada saat pergerakan-pergerakan jalan itu.
Jangan juga menggunakan bahu jalan.
Karena bahu jalan ini adalah untuk
Kepentingan darurat dan emergensi.
Jika terjadi sesuatu, katakan mungkin laka lantas.
Persoalan-persoalan kekurangan bahan bakar dan lain-lain.
Ini adalah untuk pergerakan leluasanya.
Pergerakan untuk memberikan bantuan dan pertolongan sebagainya.
Dan tiap tahunnya juga selalu diberlakukan larangan atau pembatasan.
Terhadap truk-truk bertonase besar.
Untuk melewati jalan ruas-ruas rawan-rawan titik kemacetan di titik-titik mudik ini.
Kapan diberlakukan untuk pembatasan truk-truk bertonase besar ini?
Untuk masuk ke jalur mudik ataupun tol Trans Jawa yang saat ini.
Ya, memang pemerintah kita sudah mengambil langkah dengan peraturan menteri.
ya kan nomor tiga puluh tujuh tahun dua ribu sembilan belas
Bahwa ada suatu pembatasan untuk angkutan barang ini.
Yang dimulai dari tanggal 30, tanggal 31, tanggal 1 dan tanggal
Demikian juga pada saat setelah hari raya nanti.
Itu di tanggal 8, tanggal 9, dan tanggal 10.
Bukan itu saja nanti untuk kita melakukan pemecahan.
Dan membuat normal pergerakan.
Tetapi ada juga perbaikan-perbaikan yang sepanjang jalan Cikampek itu.
Juga sudah dihentikan pekerjaannya.
Dan mudah-mudahan itu juga memberikan suatu kemudahan.
Pergerakan menjadi lebih baik lagi.
Kemudian ada suatu yang menarik memang.
Kebijakan Jasa Marga memberikan suatu diskon yang lebih baik lagi.
Untuk semua pengguna jalan tol.
Selama 3 hari sebelum raya.
Kemudian selama 3 hari juga setelah hari raya.
Nah, kemudian puncak arus mudik dan balik sendiri untuk tahun 2019 ini.
Apa prediksi dari pihak kepolisian, Pak?
Memang dari analisa kita dari tahun ke tahun.
Bahwa puncak arus mudik itu selalu H-3.
Bagaimanapun panjangnya libur.
Nasional dan cuti bersama yang diberikan oleh pemerintah.
Dari tahun ke tahun kita cermati.
Itu ada pada H-3.
Demikian juga H-4 juga termasuk besar itu.
Jadi artinya pergerakan-pergerakan di tanggal 1 dan 2 nanti juga menjadi.
Antisipasi kami selain pergerakan di tanggal 30 dan tanggal 3.
31. Karena kan tanggal 30 libur.
Tanggal 31 hari kejepit.
Ya kan tanggal 1 libur, tanggal 2 libur dan seterusnya.
Jadi sudah diprediksi oleh pihak kepolisian.
Terakhir mungkin Pak Refdi, imbauan.
Bagi para pemudik nanti yang ingin melakukan perjalanan.
Mudik baik dari via jalur darat maupun laut begitu.
Untuk agar bisa menyelenggarakan tradisi mudik ini dengan nyaman dan aman tentunya.
Saya kira siapa pun yang akan mudik, siapa pun yang akan balik nantinya.
Siapa pun pengguna jalan tentu ada pesan-pesan yang perlu kita sampaikan.
Yang pertama, ya kan, rencanakanlah perjalanan itu dengan lebih baik.
Dengan merencanakan perjalanan yang lebih baik.
Kita bisa mengelola waktu, bagaimana panjangnya perjalanan.
Berapa juga waktu tempuh yang harus kita siapkan ya.
Kemudian perhatikan juga kesehatan perorangan.
Siapa pun yang ada pada kendaraan itu.
Apalagi pengemudi harus memperhatikan kesehatannya.
Kemudian bagaimana kendaraan kita yang kita gunakan itu.
Harus memenuhi persyaratan teknis dan layak jalan.
Setidak-tidaknya lampunya berfungsi dengan baik.
Remnya berfungsi dengan baik, panel-panel berfungsi dengan baik.
Banyak juga layak.
Kemudian perhatikan juga kelengkapan surat administrasi dan lain.
Kemudian manakala kita melintas pada ruas tol.
Yakinkan betul bahwa kartu elektronik kita memadai.
Saldo cukup, jangan sampai nanti karena saldo tidak cukup.
Menghambat perjalanan kita sendiri dan juga akan mengganggu perjalanan orang lain.
kemudian perhatikan juga perjalanan kita
Ruas jalan itu sudah ada ketentuan itu.
Bagaimana batas kecepatan maksimal dan batas kecepatan minimal.
Kemudian isilah bahan bakar pada titik pangkal pergerakan.
Yakinkan bahwa tank itu penuh dengan bahan bakar.
Saya kira begitu.
Baik, Pak Kakor Lantas Polri Irjen Pol Refdi Adi, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Yang penting adalah utamakan selamat begitu ya.
Terima kasih Pak, semoga lancar semua.
Nanti semua proses operasi pengamanan jalur mudik Lebaran 2019.
Dan kami juga berterima kasih sudah mendukung kegiatan Gomudik Transmedia dan juga CNN.
Terima kasih Pak Refdian.
Terima kasih, Pak Adi.